Juru bicara Kepresidenan Johan Budi tidak menampik kabar soal rencana kedatangan istri dan ibu Novel Baswedan ke istana.
Untuk bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Keluarga penyidik senior KPK ini menyampaikan terima kasih kepada Presiden atas perhatiannya terhadap kasus Novel.
Termasuk soal pengobatannya di Singapura.
Menurut Johan Budi, Presiden merespon dengan baik rencana pertemuan itu dan akan mencari waktu.
Memang pernah disampaikan istri Novel sama ibunya kalau nggak salah ingin bertemu dengan presiden.
Ingin menyampaikan terima kasih lah apa yang selama ini sudah dilakukan oleh Presiden dalam kaitan dengan penanganan berobatnya Novel ya.
Nah, itu disampaikan kepada.
Di antaranya kepada saya juga gitu, dan itu saya sampaikan pada Presiden.
Tapi belum ada apakah ada pertemuan kapan itu belum ada.
Ya kata Presiden sih ya lihat waktunya gitu kan, Presiden kan juga sibuk ya.